Ia menyebut polisi mengecek rumah itu setelah informasi mengenai adanya penggerudukan menjadi viral di media sosial.
Setelah dilakukan pengecekan, Polri menyatakan rumah yang bersangkutan bukan milik Andi Arief karena sudah dijual sejak tahun 2000.
Akun Twitter resminya @AndiArif pada Rabu malam. Menanggapi pernyataan Andi, Komisi Pemilihan Umum dan Badan Pengawas Pemilu melakukan pengecekan ke Pelabuhan Tanjung Priok.
KPU dan Bawaslu tidak menemukan fakta.
Dan menyatakan informasi tersebut hoax.
KPU kemudian melapor ke kepolisian.
Dan meminta penegak hukum menelusuri semua akun media sosial.
Yang menyebarkan informasi tersebut.
KPU sudah menyampaikan apa yang menjadi kepentingannya.
Keperluannya agar pelaku penyebar hoax.
Itu bisa dengan harapan pemilu kita.
Penetapan hasil pemilu.
Bisa berjalan, berlangsung, luber dan jurdil.
Tidak ada gangguan-gangguan yang seharusnya.
Itu tidak bisa mengganggu ketenangan masyarakat.
Direktorat Jenderal Bea Cukai juga memastikan.
Kabar surat suara yang sudah tercoblos di Pelabuhan Tanjung Priok.
Jakarta Utara tidak benar adanya.
Tim Bea Cukai telah melakukan pengecekan data importasi.
Yang masuk ke Pelabuhan Tanjung Priok.
Sementara itu, Kepala Badan Reserse Kriminal Mabes Polri.
Jenderal Polisi Arief Sulistianto berjanji.
Segera menindaklanjuti laporan KPU.
Dan mencari pelaku utama penyebaran hoax.
Tidak ada 7 kontainer itu.
Sebagaimana diisukan dalam kabar bohong ini.
Oleh karena itu kita tunggu proses yang sedang berjalan.
Dan kami akan serius melakukan penyidikan ini.
Dalam proses penegakan hukum.
Jumat 4 Januari, Polri menangkap dua orang.
Berinisial HY dan LS.
Masing-masing ditangkap di Bogor, Jawa Barat.
Dan Balikpapan, Kalimantan Timur.
Menurut Kepala Biro Penerangan Masyarakat.
Divisi Humas Mabes Polri.
Keduanya ditangkap karena diduga berperan aktif.
Dalam menerima dan menyebarkan.
Kembali kabar surat suara tercoblos.
Hingga Jumat sore, polisi masih melakukan
Pemeriksaan dan keduanya belum ditetapkan.
Penyidik dalam hal ini unit cyber sedang mendalami yang melakukan, yang membuat.
Dan yang memviralkan video apa namanya voice tersebut.
Maupun yang memviralkan.
Apa namanya, narasi-narasi.
dan yang memviralkan
maupun yang memviralkan
ke media sosial
ada beberapa alat
Yang sudah diserahkan ya.
Ya, atas nama, saya sebutkan aja atas nama.
Sabana Mina.
Sudah diamankan ya. Sekali lagi sampaikan.
Ada dua orang sudah diamankan.
Tapi tidak melakukan penahanan.
Sambil menunggu proses.
Penyidikan lebih lanjut.
Andi Arief kembali membuat
Namun kali ini terkait dengan informasi.
Hoaks surat suara sudah tercoblos.
Sebagian pihak termasuk
Dari tim kampanye nasional Jokowi Maruf.
Mempolisikan Andi Arief.
Atas cuitannya yang dianggap menyebarkan hoaks.
Sementara Partai Demokrat.
Tidak masuk dalam unsur pidana.
Kita akan ulas malam hari ini.
Apakah ini bisa masuk ke dalam delik aduan?
Atau tidak dan bagaimana kemudian proses hukumnya.
Saya akan ulas malam hari bersama dengan
Sejumlah narasumber sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya sudah ada.
Bang Ade Irfan Pulungan.
Direktur Hukum dan juga Advokasi TKN Jokowi Maruf.
Selamat malam, Bang Irfan.
dan sebelah bang irfan sudah ada bang jansen sitindaun
Ketua DPP Partai Demokrat.
Bang Jansen, selamat malam.
Selamat malam Renhat, selamat malam penonton Indonesia.
Bang Jansen semangat sekali.
Segar, segar, segar, segar. Dan di dapat briefing dari Andi Arief tadi.
Dan di ujung sudah ada Pak Abdul Fikar Hajar.
Pakar hukum pidana dari Trisakti.
Selamat malam Pak Fikar. Apa kabar?
Dan sebelum saya ke Bapak-bapak.
Sekalian di studio sudah bergabung juga.
Di luar studio, saya akan tanyakan.
Langsung dengan Brigjen Pol.
Terkait dengan Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divisi Humas Polri.
Lewat sambungan telepon.
Selamat malam Pak Dedy.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas.
Waalaikumsalam Pak Didi Prasetyo.
Kami ingin mengkonfirmasi Pak Deddy.
Terkait dengan dua nama yang sudah di.
Diamankan oleh pihak kepolisian.
Berkaitan dengan kasus hoaks.
Surat suara kontainer tersebut.
Dua nama ini kemudian siapa?
Dan bagaimana kemudian prosesnya?
Sehingga polisi bisa mengamankan.
Dua nama ini, Pak?
Jadi begini, Mas.
Jadi dari hasil patroli cyber.
Dan memprofiling beberapa akun.
Yang sangat aktif di jalur media sosial.
Setelah dilakukan profiling.
Langkah utama yang bisa.
Segera dilakukan adalah.
Yang paling sering meneruskan.
Berita hoax tersebut.
Oke. Oleh karena yang pertama kali ditangkap adalah.
Saudara LS yang ada di Bogor.
Dan saudara HY yang ada di Balikpapan.
Itu dari hasil.
Rekam jejak digital yang sangat.
Masif ya di media sosial.
Keduanya sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Tapi tidak lakukan penahanan.
Karena yang keduanya perannya ya.
Oke, jadi tersangka ya Pak, dua orang ini ya Pak?
Kemudian tim melakukan profiling juga.
Di beberapa kota.
Dan kita sudah menemukan.
Yaitu di Jakarta maupun di Semarang.
Tim akan lebih fokus.
Siapa yang membuat.
Siapa yang pertama kali.
Dan yang terakhir yang meneruskan.
Yang meneruskan ini juga nanti akan diminta.
Oke, jadi baik, baik.
Pak Dedy, jadi dua orang yang ditangkap ini.
Sudah sebagai tersangka.
Dan kemudian perannya hanya.
Informasi hoax itu begitu ya Pak?
Ya, seperti itu.
Setelah ini apa kemudian?
Yang akan dilakukan oleh pihak kepolisian, Pak Didi?
Untuk bisa mengungkap.
Siapa sebenarnya dalang?
Tentunya dari.
Yang ada yang sudah dikantongi oleh.
Serta kita menguatkan lagi.
Identifikasi serta.
Nanti kita akan segera memanggil beberapa saksi ahli dalam rangka untuk meyakinkan penyidik menguatkan konstruksi hukumnya.
Saksi ahli ITE, saksi ahli pidana, dan juga saksi ahli bahasa.
Pak Deddy, untuk dua nama ini LS dan HY kalau saya tidak salah sebut, ini profilnya siapa ini Pak? Apakah masyarakat biasa atau apa?
Sementara dari hasil pemeriksaan masih masyarakat biasa.
Namun demikian, kedua orang tersebut kan masih terus akan dimintain keterangan. Oke.
Ada keterkaitannya dengan yang ada di Jakarta.
Baik, yang jelas Pak Deddy, terkait dengan kasus hoaks ini yang kemudian dilaporkan oleh sejumlah pihak, dipolisikan.
Ada beberapa nama yang kemudian dipolisikan, termasuk misalnya nama Andi Arief atau Tengku Zulkarnain.
Kapan kemudian pihak kepolisian akan memanggil nama-nama yang kemudian dipolisikan oleh sejumlah pihak ke Barreskrim?
Itu dari hasil pemeriksaan para saksi nantinya, serta saksi ahli.
Dan kita juga nanti akan meminta laboratorium forensik untuk menganalisa jejak maupun rekam digital seperti itu, Pak.
Memanggil saksi-saksi terlebih dahulu begitu ya, Pak Deddy?
Betul, betul Mas. Kita semaksimal mungkin mengumpulkan seluruh alat bukti dulu.
Dengan 184 KUHAP.
Kalau menetapkan tersangka itu ya istilahnya perkara yang.
Nomor dua lah, Mas.
Kita lebih harus profesional ya dalam rangka untuk betul-betul melakukan proses pembuktian secara ilmiah dulu. Oke.
Jadi totalnya sudah berapa pelapor, Pak, yang melaporkan ke pihak kepolisian terkait kasus hoaks surat suara ini?
Melapor baru dua, Mas.
Dari pihak Biro Hukum KPU dan dari pihak KNP relawan.
Pak Deddy, satu lagi yang kemudian cukup menghebohkan sampai dengan malam hari ini adalah terkait.
Dengan dugaan pihak kepolisian yang disebut-sebut oleh politisi Partai Demokrat Andi Arief dalam cuitannya.
Datang ke rumahnya di Provinsi Lampung.
Kebenarannya bagaimana ini, Pak?
Ya, makanya kami harus mengklarifikasi lagi.
Karena rumahnya kan ada beberapa kediaman, Mas.
Ya, dari pihak orang tua sudah melakukan klarifikasi.
Tidak ada satupun anggota Polri yang mendatangi rumah orang tuanya.
Rumah salah satu keluarganya.
Ya, rumah yang satunya ini sudah dibeli atau sudah dijual oleh saudara AA tahun.
Saudara Fauzan pun sudah menyampaikan juga.
Ya, polisi hadir di situ.
Itu karena melaksanakan kegiatan patroli rutin dan sudah kenal dekat.
Ya, kita juga mengecek apakah benar ada kejadian seperti ini kepada saudara Pak Ujang.
Saudara Pak Yunus juga harus mengklarifikasi hal tersebut.
Jadi tidak ada mobil Polda yang mengatasnamakan dari Badan.
Siber menggeruduk rumah Andi Arief begitu, Pak Dedy?
Pastikan tidak ada, Mas.
Ya, kita bekerja profesional sesuai dengan fakta hukum yang ada.
Kita tidak gegabah.
Kita menerapkan standar kehati-hatian juga, Mas.
Sudah ada konfirmasi dari Anda, Pak Deddy, bahwa tidak benar informasi itu.
Lalu kemudian mana lebih dulu sebenarnya Pak?
Apakah setelah ada cuitan itu baru kemudian datang ke rumah atau
Atau seperti apa sebenarnya kronologis?
Ataupun versi dari pihak kepolisian?
Yang saya dapat dari Humas Lampung.
Ada dua versi, Pak ya.
Ada patroli polisi di tempatnya Pak Fauzan dari Polsek.
Sekaligus mengecek karena ramai di media sosial tentang hal tersebut.
Nah, kemudian kita coba cek lagi di kediaman yang lain.
Bapaknya juga sudah menyampaikan, mengklarifikasi tidak ada penggerbekan oleh Polda Lampung.
Di kediaman.
Bapaknya maupun ke keluarganya.
Jadi viral dulu baru kemudian dicek begitu ya Pak Dedy?
Seperti itu yang bisa saya tangkap dari penjelasan Humas Polda Lampung ya, Mas.
Baik Pak Deddy, kembali ke kasus hoax surat suara yang tercoblos ini.
Artinya setelah ini polisi akan mendalami lagi lewat saksi saksi ahli.
Kemudian baru ada mungkin rencana memanggil nama-nama terkait yang dilaporkan?
Tidak menutup kemungkinan, Mas.
Keterangan para saksi, dari hasil analisa dan asesmen seluruh alat bukti.
Baru kita akan memanggil para pihak yang terlibat secara aktif langsung.
Baik sebagai kreator, baik sebagai produser, maupun baik sebagai penerus berita hoax tersebut.
Ya, karena menurut pihak kepolisian ini tidak bisa dibiarkan, Mas.
Kalau terus berita-berita hoax ini meracuni logika berpikir masyarakat.
ini bisa berpengenan
Ini bisa berbahaya bagi masyarakat.
Ya, ini menyangkut masalah trust juga, Mas.
Baik, Pak Deddy, konfirmasi kalau dari Biro Hukum KPU ini melaporkannya terkait apa dan apakah ada nama kemudian yang dipolisikan?
Kalau dari Biro Hukum KPU tidak menyebut nama, Mas.
Tidak menyebut nama ya?
Tapi menyebut akun-akun yang memviralkan berita bohong terkait menyangkut masalah 7 kontainer tersebut.
Oke, akunnya itu bisa disebutkan, Pak?
Ada berapa akun, Mas?
Ada beberapa akun ya.
Iya, ada beberapa.
Baik di Twitter, kemudian YouTube, maupun alat barang bukti juga yang diserahkan dari pihak KPU, ada flash disk yang berupa voice.
Nah, voice itu nanti kita akan memeriksa di laboratorium forensik kita.
Seperti voice yang berisi menyebarkan berita hoax tersebut seperti itu.
Akun akun itu tidak termasuk akun Pak Andi Arief, Tengku Zulkarnain, tidak termasuk itu, Pak?
Akun itu hanya inisial aja, Mas.
Ada inisial AA, ada inisial T.
Oh, ada inisial AA.
Jadi tidak langsung secara implisit menyebut person, nama orang gitu enggak.
Jadi hanya inisial-inisial.
Kalau yang dari TKN Jokowi Ma'ruf menyebut inisial?
Semua print out maupun screenshot yang sudah di print itu semuanya baru inisial inisial.
Karena tidak ada yang secara jelas.
Nah, itu yang nanti merupakan bukti petunjuk dari penyidik akan mendalami ya siapa pemilik akun-akun tersebut. Seperti itu.
Pak Deddy, belum ada atau belum tahu kapan kemudian bisa menggali informasi lebih lanjut lagi mengenai kasus ini?
Kami mohon diberikan waktu, Mas.
Penyidik akan bekerja secara keras dan juga cepat, tentunya juga dengan hati-hati.
Apabila sudah nanti betul-betul.
Menemukan tersangka yang nanti akan disampaikan kepada masyarakat.
Yang jelas, Polri sudah berhasil mengidentifikasi maupun memprofiling baik kreator maupun produser.
Oh, sudah berhasil mengidentifikasi kreator dan juga apa namanya ya tadi Anda katakan, Pak Deddy.
Yang memviralkan pertama kali.
Yang tinggal nanti didalami lagi begitu ya oleh pihak kepolisian.
Tinggal tunggu waktu.
Berikan kesempatan kami untuk.
Betul-betul bekerja secara maksimal dulu.
Kita tunggu nanti Pak Deddy seperti apa informasi ini berkembang secara proses hukum di kepolisian.
Terima kasih banyak.
Brigjen Pol Deddy Prasetyo.
Sudah berbagi informasi bersama kami di Prime News malam hari ini.
Dan usai jeda saya akan langsung ke Bang Jansen nanti untuk.
Saya ingin mengkonfirmasi lagi bagaimana kemudian sikap Partai Demokrat mengenai kasus hoax ini.
Yang kemudian menyeret nama politikus Partai Demokrat, rekan sesama partainya Bang Jansen.
Bang Andi Arief.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali di Prime News, sebelum saya ke Bang Jansen.
Kita coba dengarkan terlebih dahulu.
Bapak-bapak sekalian, ada salah satu, mungkin salah satu alat bukti juga yang dilampirkan ya.
Bang Irfan ini.
Suara begitu ya.
Suara rekaman di WhatsApp.
Coba kita dengarkan terlebih dahulu seperti apa kemudian percakapannya.
Siti, sekarang ini ada 7 kontainer di Tanjung Priok.
Sekarang lagi geger.
Kemarin ini sudah turun.
Isinya kartu suara yang sudah dicoblos nomor 1.
Itu mungkin dari Cina itu.
Total katanya itu kalau satu kontainer itu 10 juta.
Berarti kalau ada 7 kontainer 70 juta.
Tolong sampaikan ke akses, ke Pak Dharma ke apa ke atau ke Gerindra Pusat.
Untuk segera ke sana.
Ini tak kirimin nomor telepon orangku yang di sana.
Yang antum bimbing ke kontainer itu.
Pasti marah kalau beliau.
Saya ingin ke Bang Jansen terlebih dahulu deh.
bagaimana pak jansen
Partai Demokrat menyikapi kasus.
Yang melibatkan Bang Andi Arief ini.
Masih yakin begitu bahwa itu bukan masuk dalam unsur pidana?
Apa yang menjadi pertimbangan Demokrat begitu yakin?
Bahwa cuitan itu bukan dalam kategori menyebarkan hoax.
Oke, sebelum saya masuk menjawab persoalan tweet ini, Reinhardt.
Mungkin saya harus mengucapkan.
Kami Partai Demokrat ya.
Mengucapkan terima kasih kepada.
Bapak Jenderal Dedi Prasetyo tadi.
Karon Pemas tadi.
Terima kasih Bapak.
Bapak telah memberikan jaminan kepada kita.
Bahwa dalam persoalan ini.
Tidak akan ada upaya paksa kepada Andi Arief.
Dan siang tadi juga.
Kami atas nama Dewan Pimpinan Pusat Partai Demokrat.
Yang ditegaskan kembali oleh sekjen kami.
Dr. Hinca Panjaitan.
Jika memang kepolisian butuh.
Mengambil keterangan dari Andi Arief.
Kirimkan saja undangan resmi.
Akan kooperatif begitu ya?
Ke Wisma Proklamasi 4.
Kantor DPP Partai Demokrat.
Bahkan tadi Pak Sekjen kami mengatakan.
Bahkan saya sendiri yang akan mengantarkan Andi Arief.
Jadi biar clear ini.
Karena kan sejak siang tadi itu kan.
Masing-masing dua pihak ini.
Tidak saling mengenakkan ini posisinya.
Kita Partai Demokrat berpikir.
Wasekjen kami ini akan diambil paksa.
Kan begitu dia.
Teman-teman kepolisian kemudian berpikir.
Kami kok dituduh.
Datang ke rumah lama Andi Arief itu.
Untuk mengambil dia kan begitu dia.
Jadi itu makanya keterangan Pak Jenderal Dedi Prasetyo.
Kami kira ya Partai Demokrat ya.
Ini mengklirkan suasana.
Jadi sekali lagi kami tegaskan.
Kirimkanlah undangan resmi.
Ke DPP Partai Demokrat.
Kami siap mengantarkan.
Kalau memang polisi butuh mengambil keterangannya dia.
Artinya akan kooperatif begitu bang ya?
Kantor partai kami jelas.
Jabatan Andi Arief ini juga jelas.
Dan dia juga kan bukan manusia gelap.
Malah tiap hari muncul di Twitter.
Apa yang membuat Demokrat yakin?
Bahwa itu bukan masuk dalam delik pidana.
Kita debatable ya.
Kalau kemudian harus kita katakan barang bukti ya.
Di perkara ini yang berkaitan dengan Andi Arief.
Adalah ini tweet ini.
Terkait persoalan ini.
Yang terkait dengan Andi Arief.
Harap dicek kebenarannya.
Dua kali dia tekankan.
Kemudian dia katakan lagi supaya tidak fitnah.
Karena kan dia katakan di sini.
Karena ini kabar sudah beredar.
Beredar sejak kapan?
Itu tweet malam begitu ya?
Iya, ini pukul 20.
Oke, pukul 20.
Beredar sejak sore.
Siapa saja yang menerima.
Bukan hanya Andi.
Termasuk ketua KPU mengatakan itu.
Surat suara sejak Rabu sore.
Jadi ketua KPU sendiri pun.
Karena ini kan kita bicara desas-desus ini.
Peserta pemilu itu.
Orang ikut kompetisi itu paling takut kalau dicurangin.
Belum lagi hari ini memang.
Kredibilitas KPU kita itu sedikit agak turun di mata publik.
Masih lekat diingatan kita persoalan misalnya kotak suara dari kardus karton itu.
Itu menurunkan itu.
Kepercayaan publik kepada KPU.
Belum lagi kemarin ada DPT DPT itu.
Belum lagi persoalan entah benar atau tidak itu.
Orang gila katanya didata untuk milih.
Belum lagi kemudian yang terbaru misalnya, penyampaian visi dan misi.
KPU mengatakan ini bisa saja kami batalkan.
Karena boleh kok tidak pasangan calon yang menyampaikan.
Tapi tim sukses seperti kemarin 01 misalnya.
Ini kan menurunkan kepercayaan kan.
Sedangkan publik berkeinginan karena ini kontestasi capres.
Ya capres lah yang menyampaikan visi misinya kan begitu.
Tambah lagi desas-desus ini sejak sore.
Itu makanya begini maksud saya.
Sejak sore ketua KPU sudah tahu.
Barulah tweet Andi Arief ini yang menjadi trigger.
Membuat ketua KPU, Bawaslu lain segala macam itu bergerak mengecek ke Tanjung Priok.
Pertanyaannya kemudian begini.
Ada tidak sebelum tweet Andi Arief itu yang menginformasikan terkait persoalan ini?
Ini kan jam berapa punya Andi?
Ini biar terang benderang.
Ditemukan surat suara di daerah.
Kebetulan yang nge-tweet ini bukan tokoh publik.
Andi ini kebetulan media influencer.
Jangankan dia nge-tweet begini.
Dia batuk saja banyak yang komentari.
Sama seperti kamu Reinhard misalnya.
Terjadilah banjir misalnya di daerah Mampang ini, kamu tweet.
Belum tentu ada respon.
Ada banjir di Manggarai atau di Mampang.
Karena dia kebetulan tokoh publik.
Setelah kemudian mencuit tapi dihapus lagi oleh Bang Andi Arief.
Nah, ini yang kemudian mungkin dipersepsikan.
Atau orang kenapa harus dihapus kira-kira begitu?
Kalau terkait itu memang.
Saya nanya dia.
Jadi pasca itu muncul.
Twitter dia itu memang goncang.
Apa serangan itu banyak sekali.
Tiba-tiba serangan itu banyak.
Banyak sekali tweet itu di capture.
Komentar di bawah itu cacimaki.
Komentar di bawah itu caci maki.
Tetapi kan ini sudah ada ini.
Orang dia mengatakan ini.
Itu makanya kalau akal sehat yang bekerja.
Kamu tahu nggak artinya hoax apa?
Yang saya pahami hoax itu adalah artinya.
Memfinalkan suatu informasi.
Kemudian dibalut menjadi informasi palsu.
Memviralkan suatu informasi.
Contoh misalnya begini.
Kamu dapat informasi lah.
Kemudian kamu katakan.
Ini contoh final misalnya.
Telah terjadi kebakaran.
Di gedung Transmedia kamu katakan.
Kamu memfinalkan itu.
Tiba-tiba dicek enggak.
Contohnya kalau di sini misalnya.
Andi misalnya nge-tweet bukan mohon dicek.
Tapi telah ditemukan.
Baru itu kena.
Ini kan dia katakan mohon dicek.
Yang kedua, Reinhardt.
Saya ingin nambahkan terkait persoalan tweet ini.
Saya ini jadi tertawa ketika kemudian misalnya seperti sahabat saya ini.
Atau tadi misalnya.
ini ada di sini
ini ada di sini
ini ada di sini
ini ada di sini
ini ada di sini
ini ada di sini
01 dirugikan.
01 dirugikan.
Sekali lagi saya tegaskan.
Satu-satunya tweet Andi Arief.
Ya, terkait persoalan ini hanya ini.
Lihat, surat suara yang sudah dicoblos.
Sama sekali dia tidak menyebut.
02.
karena misalnya kalau dibuat juga bisa mencoblos
Katakan, coba.
Jangan kalian buat LPLP.
Jangan kalian pikir negara ini hanya punya kalian.
Kami pun bisa buat LP.
Begini, seakan-akan 01 itu.
Dirugikan, Jokowi dirugikan.
Karena tweet Andi Arief. Saya sampai
Pakai kacamata yang paling tebal.
Jadi ini murni tweet umum.
Bisa saja surat suara.
Jokowi bisa dicoblos. Jadi berdasarkan itu.
Menurut Bang Jansen tidak masuk delik pidana.
Bukan menyebarkan hoax begitu ya.
Bukan, menurut Bang Jansen. Kalau ini dipidanakan.
Sudah sakit bangsa ini. Oke.
Bangsa ini tidak perlu ahli bahasa.
Bang Irfan yang juga ikut melaporkan ini ke Barreskrim ya?
Bang ya. Apa unsur pidana yang menurut
Bang Irfan dan juga teman teman dari TKN Jokowi Maruf.
Sampai kemudian ini bisa dalam masuk delik pidana.
Menyebarkan hoax begitu.
Jadi gini, memang.
Saudara Jansen ini.
Memang dalam posisi harus membela Andi Arief.
Kalau dia tidak membela.
Ya harus begitu tugasnya. Enggak.
Jangan larikan ke individu salah.
Pasti dong, secara ini kan itu.
Jadi ini debat, Debat. Benar. Jadi begini.
Tweetnya Andi Arief itu adalah akibat dari sebab.
Kan pasti harus kita ketahui sebabnya.
Ada sebabnya itu ada.
Rekaman suara yang viral.
Menyatakan, ada menyatakan situ.
Satu sudah dicoblos untuk suara.
Bukan, ini.
Jangan kau hubungkan dengan Andi Arief.
Kan di Andi Arief itu ada tercoblos.
Ini adalah akibat dari sebab.
Yang viral rekaman suara.
Kok tahu viral rekaman suara?
Rekaman suara kan viral.
Ya kok kau tahu itu viral?
Kok tahu.
Jangan kau hubungkan dengan Cuida Arief.
Tweet ini sama sekali tidak menggandeng rekaman suara.
Karena Andi Arief menyatakan.
Andi Arief menyatakan.
Dia dapat informasi rekaman suara itu.
Dari WA Group.
Ini loh tweetnya satu-satunya.
Itu pernyataan dia juga kok.
Yang sekarang dipersoalkan itu adalah ini. Pernyataan ketua itu.
Dia mendapatkan itu. Kalau itu.
Kau bilang.
Kalau itu ketua KPU juga bilang.
Kalau begitu ini dari mana sumbernya?
Dia katakan 7 kontainer.
Kontennya dari mana?
Ketua KPU juga udah ngomong sejak sore.
ini dari mana tujuh kontainer konten suara viral
KPU sendiri sudah ngomong sejak sore.
Ini sudah jadi desas-desus.
Ini kan memutarbalikan fakta.
Baca ulang.
Iya, ini tweet ini akibat Tahan dulu, Bang.
Dari ada sebabnya viral suara itu.
Nah, kami mendapatkan ada 3 rekaman suara yang viral.
Oh, bukan cuma satu yang tadi kita dengarkan.
Ada tiga rekaman suara.
Isinya apa tuh Bang Irfan?
Ya, nanti saya tunjukkan.
Itu menjadi barang bukti.
menjadi barang bukti ya
Barang bukti ya.
Nggak elok juga saya sampaikan di sini.
Karena sudah kami sampaikan di Barreskrim pada saat kemarin dilaporkan.
Nah, kami menganggap viral suaranya itulah memang harus dikejar.
Siapa itu orangnya?
Karena kita melihat.
Kami merasa dirugikan.
Karena ada kata, ada kalimat.
Itu di viral suara itu?
Sehingga itu menjadi legitimasi bahwa kami dirugikan 01 begitu ya bang?
Viral suara itu.
Karena suara itu.
Karena suara itu.
Itulah akibat.
Bagaimana kalau tidak ada?
di tv tidak ada satu
Kalau kemudian kaitannya dengan laporan terhadap Bang Andi Arief bagaimana Bang?
Bagaimana kau mengkaitkan ini?
Jangan kaitkan ini.
Nggak ada 01 di sini.
Iya, memang tidak ada.
jangan kau meramah dalam gelap
Ini ada coblosnya nih. Coblos.
Nah, rekaman suaranya itu adalah.
memang caranya hanya satu
Ini ada hubungan sebab akibat.
Sebabnya itu ada tadi saya bilang.
Saya katakan berkali-kali.
Dan itu memang diakui oleh Andi Arief dalam WA groupnya.
Dia mendapatkan WA group itu.
Coba kau tunjukkan buktinya.
Aduh, susah kau ini.
Berapa dalam gelap eh.
Sarjana hukum kau raba dalam gerak.
Hanya ini satu-satunya.
Jadi Anda
Ada pernyataan Andi Arief juga.
yang sekarang sedang mau diadili
Mendapatkan dalam.
Sekarang sedang mau diadili itu ini.
Justru itu kita meminta kepada Polri.
Untuk memeriksa WA grupnya.
oh jadi menurut saya
Grupmu sendiri periksa.
Tidak hanya cuitan ini begitu.
Makanya muncul tweetan ini.
Kau minta tidak WA group ketua KPU diperiksa?
Ketua KPU kau minta nggak diperiksa?
Yang kedua adalah. Jadi.
Bukti yang dilampirkan apa, Bang, dalam laporan kepada pihak kepolisian?
Ada berita-berita yang menyatakan tentang kenapa dia men-tweet ini.
Ini akibat dari sebab viral suara itu.
Dan ada tiga suara.
Dalam gelap Irfan ini.
Yang kita adili itu hanya ini.
Inilah yang kalau dikatakan.
Satu pesan ini.
Nah, yang kedua adalah.
Yang kedua adalah.
Ini kan sudah sosok yang terkenal.
Emang betul ya.
Batuk aja bisa jadi berita.
Pada seseorang yang dikatakan public figure.
Ketika memang ada sebuah berita.
Kebenarannya belum teruji.
Kenapa kok buru-buru cepat diinfokan ke publik?
Seharusnya dia mengkonfirmasi.
Kita jeda terlebih dahulu Bang Irfan. Nanti saya juga akan ke Pak Fikar untuk menelaah ini dan perspektif hukum pidana seperti apa. Kok jadi warga negara? Kok jadi Prime News akan segera kembali saat lagi, tetap bersama kami. Anda kembali.
Di Prime News, saya ke Pak Fikar terlebih dahulu.
Pak Fikar, bisa tidak kemudian Andi Arief dipidanakan?
Ada unsur pidana yang lain mungkin.
Gimana Pak Fikar, silakan.
Tadi disebutkan definisinya.
Ringkas saja, berita bohong.
Ketika dia disebut sebagai.
Dalam perspektif pidana itu.
Nggak ada sebenarnya ininya, sanksinya.
Tidak ada. Tapi ketika.
Berita bohong itu menimbulkan akibat.
Baru dia menjadi.
Karena itu kemudian.
Dia juga delik aduan. Umpamanya.
Berita bohong yang mengakibatkan.
Kerugian pada orang per orang.
Pencemaran atau penipuan.
Tapi ketika dia naik ke
Ke publik, yang dirugikan adalah publik.
Undang-Undang ITE mengatur.
Berita bohong yang disebarkan.
Yang merugikan konsumen.
Konsumen yang rugi.
Artinya ada berita bohong dan konsumen yang rugi.
Atau bernuansa SARA.
Isu kebencian dan konflik di masyarakat.
Ya, yang kedua itu tadi ya.
Berita bohong yang didasarkan SARA.
Yang akibatnya ada kekacauan dan kebencian dalam masyarakat.
Kemudian ada lagi di Undang-Undang Nomor 1 Tahun 46.
Apa soal berita.
Berita yang sebenarnya patut diduga itu bohong gitu.
Tapi disebarkan dan menimbulkan kekacauan.
Atau berita apa?
Berita yang benar disampaikan secara sepotong-sepotong.
Dia menjadi persepsi lain.
Kalau dalam bahasa sekarang itu framing.
Ya, beritanya benar, tapi di framing sedemikian rupa menjadi tidak benar.
Bisa seperti itu gitu. Itu.
Pasal 15 itu bicara soal itu sebenarnya gitu ya.
Nah, oke. Sekarang kita kembali ke Tweetnya. Ini.
Ini saja yang diadili.
Ke cuitan dan juga mungkin bukti lain yang dilampirkan misalnya begitu ya.
Apakah tweetnya Andi Arief ini sebuah tindak pidana?
Bisa dikualifikasi sebagai tindak pidana gitu ya.
Kalau dilihat dari kalimatnya.
Sebenarnya ini kan permohonan konfirmasi sebenarnya.
Permintaan untuk mencek gitu ya.
Tetapi di belakang itu dia sudah tahu ada berita.
Tentang tujuh kontainer itu.
Ini ketua KPU udah tahu.
Ya enggak, maksud saya kenapa ini keluar?
Karena ada sebabnya kan.
Dia tahu ada informasi mengenai 7 kontainer yang dicoret itu.
Kemudian dia tweet, ini konfirmasi loh.
Apa dicek loh.
Supaya tidak menjadi fitnah kan begitu. Ya kan?
Dari sudut itu, ya kalau ini berdiri sendiri.
Ini kalau saya bukan tindak pidana, tidak masuk.
Nggak bisa tidak masuk unsur dari ketiga.
Kalau berdiri sendiri.
Kalau berdiri sendiri.
Kalau tweet ini berdiri sendiri.
Maka tidak terbukti nih apakah itu undang-undang ITE.
Ataupun pasal 14 15 Undang-Undang Nomor 1.
Kalau untuk masuk yang menguatkannya apa?
Masuk ke pidana apa?
Agar tidak berdiri sendiri misalnya.
Bukti yang lainnya atau gimana Pak Fikar?
Apa kan harus dicari dulu.
Benar nggak berita yang dimintakan konfirmasinya oleh Andi Arief itu bohong? Itu dulu yang harus dicari kan.

Dia bisa kita pastikan kena.
Artinya dia bisa dituduh dengan undang-undang itu.
Kalau undang-undang pemilu misalnya?
Nah, ini yang.
Selain itu misalnya.
Kalau ditarik ke atas gitu ya.
Ketertiban masyarakat atau apa.
Menjadi pertanyaan, siapa sebenarnya yang menginginkan pemilu ini gagal kan?
Itu ada pasalnya sendiri di Undang Undang Nomor 7.
Gitu kan. Apakah perorangan?
Ataukah kelompok atau siapa gitu.
Nah, ini yang harus juga diteliti gitu.
Nah, saya memang berkomentar.
Kalaupun mau dikejar, mungkin posisinya Andi Arief di situ.
Di mana itu, Prof?
Ada indikasi umpamanya.
Ini aja dinilai.
Ini loh, cuma satu ini barang.
Masuknya ke undang-undang pemilu tadi maksud Pak Fikar gitu.
Bukan ke ITE.
Bukan ke ITE.
Kalau ITE nggak kena ini.
Apa beda pernyataan Andi Arief ini saya katakan tadi dengan pernyataan ketua KPU?
Itu loh yang menyatakan sejak sore juga dia sudah tahu.
Sejak sore, apa beda?
Mungkin bedanya ketua KPU tidak menyampaikan itu lagi kepada publik.
Malahan dia harusnya langsung ke Tanjung Priuk.
Tugas dia ini.
Kepercayaan publik kepada KPU sekarang sedang turun.
Itu makanya aku katakan begini, Reinhard.
Sebelum ke Bang Irfan silakan.
Ya, sedikit begini.
Jadi saya pribadi dan kami Partai Demokrat ya.
Itu sepakat dengan apa yang disampaikan oleh.
Yang harus kita lakukan sekarang ini.
Ya, kita kerjasama ini semua sekarang.
Tugas kita adalah mencari siapa yang membuat rekaman itu.
Jadi begini, sore itu di semua kalangan politisi rekaman itu sudah beredar.
Aku tidak tahu Irfan ini masih pengacara atau politisi.
Kalau lawyer, pasti grupnya dia lebih banyak grup lawyer.
Nggak ada ini.
Tapi kalau grup di politisi, grup politisi.
Udah beredar sejak sore ini.
Semua orang sudah tahu.
Jadi aneh kemudian di luar sana misalnya.
Saya baru tahu sesudah tweet Andi katanya.
Seperti misalnya tim-tim pendukung Pak Jokowi misalnya.
Pak Jokowi berarti pendukung Bapak itu belum politisi.
Karena harusnya sudah tahu menurut
Sudah beredar, ketua KPU saja sudah tahu.
Itu makanya tugas kita bersama sekarang.
Mencari siapa yang membuat rekaman suara ini.
Ini penjahat demokrasi ini.
Ini penjahat demokrasi.
Karena dia ini kemudian ya.
Semua orang ketarik hari ini ya.
Ke pemilu yang mohon maaf ya.
Jauh sekali dari visi dan misi ini.
Karena tanggal 9 nanti kita sudah masuk visi misi.
Tanggal 17 sudah debat.
Ini sekarang tanggal berapa ini, Bro?
Tanggal 4 atau 5 ini sekarang kita masih di sini.
Masih di titik ini nih.
Harusnya kita sekarang ini sudah mulai.
Prembul itu visi dan misi nih sebenarnya sekarang.
Karena ini kan masih kaitan dengan pemilu.
Jadi Pak Polisi, kami sangat mendukung.
Mari kita cari. Itu loh, tugas kita bersama itu.
Siapa yang membuat rekaman suara itu?

Terkait yang meneruskan dan mentransmisikan.
bang irfan yang dilaporkan sebenarnya siapa aja
Bang Andi Arief, siapa lagi dalam delik aduan yang dibuat dalam laporan?
Dia yang membuat suara rekaman itu ya, yang viral.
Ada tiga rekaman suara yang berbeda.
Yang kami lampirkan sebagai bukti.
Nah, kalimatnya itu jelas merugikan paslon satu.
Karena kami menganggap ya.
Rekaman suara kan?
Nah, itulah sebabnya rekaman suara itu.
Yang viral itu kan memang rekaman suara.
Baru direspon oleh Andi Arief menurut Bang Irfan begitu.
Nah, sekarang begini.
Kita semua udah, kalau tadi Bro Jansen mengatakan politisi.
Pasti semua politisi tahu proses proses tahapan pemilu itu.
ya kan benar ya
Kan? Benar ya? Apa itu?
dengan proses tahapan pemilu itu kan harus dihapus
dengan proses tahapan pemilu itu kan harus dihapus

Tahapan pemilu itu kan harus diketahui juga.
Misalnya surat suara itu apakah sudah dicetak atau belum.

Ya.
Kalau sebagai seorang politisi tadi katanya.
sampai hari ini
Sampai hari ini.
Sampai hari ini surat suara itu belum dicetak.
Baru tadi baru disepakati spesimennya.
Artinya berita tentang rekaman itu memang diketahui bersama.
Belum ada surat suara model bentuknya.
Kau ingin menjelaskan apa?
Nah, artinya rekaman suara itu kita sudah ketahui bersama bahwasannya itu pasti hoax.
Belum ada surat suara.
Tidak perlu direspon maksudnya begitu.
Tidak perlu ditanggap.
tidak perlu ditangkap atau disebarkan
Nah, itulah yang membuat kegalauan, kegaduhan di publik.
Kita ketahui.
berarti aku ingin nanya ke kau
Berarti kau sudah tahu kan sejak sore ada rekaman itu.
Sudah tahu kan?
Tahu, tapi.
Berarti kau juga dipanggil polisi.
Kau jelaskan itu.
Semua kita tahu.
Kita jeda terlebih dahulu.
Itu sama dengan.
Aku suka penjelasan dia.
Sama dengan yang dikatakan. Berarti nggak.
Ketua KPU itu.
Saya sudah tahu.
Karena itu sudah belum diproduksi.

ini juga harus dipanggil polisi
kita harus jadi terlebih dahulu
saya juga akan ke pak vika
pak vika kamu kan sudah mau komentar
tapi kita berhenti terlebih dahulu
Pak Fikar, apalagi yang kemudian Pak Fikar ingin tambahkan tadi terkait diskusi yang sudah kita
Artinya kalau berpaku pada tweetnya Andi Arief, dia tidak memenuhi unsur itu.
Tidak memenuhi unsur penyebaran.
ITE, undang-undang ITE.
Karena berita bohongnya sendiri harus dibuktikan itu bohong.
Sebenarnya kan artinya gini, karena berita bohong itu terminologi hukum, maka harus ada putusan dulu bahwa itu.
Berita itu bohong.
Baru kemudian dia ya juga nggak kena gitu.
Karena dia bukan menyebarkan, dia mengkonfirmasi gitu.
Hanya saja mungkin konfirmasinya apa?
Ruangnya tidak tepat.
karena nama metsos itu
Medsos itu.
Mestinya itu disampaikan ke KPU atau Bawaslu.
Saya setuju itu.
Hasil laporannya itu.
Saya tanya, tanggap enggak KPU Bawaslu kita ini?
Itu persoalannya.
tangkap apa enggak
Lain. Jadi saya setuju.
Saya setuju itu.
Artinya gini, ada persoalan.
Jangan berpikir formalitas.
Mari kita berpikir sekarang itu substansinya itu loh.
Kalau kita menyepakati ya sebagai warga negara, kita sebagai warga negara yang baik ya.
apa yang harus disampaikan
Apalah warga negara yang baik.
Biar semua orang meniru kau.
Nanti kami koreksi kalau kau nggak ngelakukan.
Keutuhan negara ini tidak gaduh ya.
Tuhan negara apa?
Negara ini masih utuh kok.
Jangan main narasi-narasi.
Negara pecah tidak.
Iya, karena viralnya itu, rekaman suara viralnya itu kan menimbulkan kecemasan juga.
Ini benar nggak berita?
Kan ada pertanyaan di publik ya.
Kalau kita memang menginginkan tidak ada kegaduhan, ya itu kenapa tidak dikonfirmasi kepada kepolisian?
Tidak dikonfirmasi kepada Bawaslu.
Gimana caranya konfirmasi ke polisi?
Ah, itu coba tanyalah kau sekarang. Tidak
Biar kami contoh besok.
Siapa yang kutelpon di polisi?
Tidak harus diajarkan lah.
Titik berenang, ya kan?
Ini so Ivan ini dari
Tidak harus diajarkan etik berenang.
Tadi katanya Jansen ini seorang.
itu makanya aku bilang begitu
Pasti paham.
Bagaimana cara berkomunikasi.
Kenapa tidak bisa?
Kan tidak mungkin untuk ditutupi.
Ketua KPU udah tahu sejak sore.
Ya itu kenapa kan?
Sudah sejak sore.
Kan bisa ditelepon.
Telepon ditanyakan, ini benar nggak?
Tapi begini Pak Jansen.
Kalau tadi melanjutkan apa yang dikatakan oleh Pak Fikar bahwa ruang penyampaiannya.
Ruang konfirmasinya yang kurang tepat itu menurut Bang Jansen seperti apa?
Bahwa itu disampaikan di medsos, kemudian publik meng-capture.
Itu ruang publik.
Ingin menyampaikan ke kau begini.
Justru Andi Arief inilah, Prof, yang berperan dalam proses.
Pengungkapan isu ini.
Kalau enggak berhari-hari ini.
KPU Bawaslu ke sana.
Orang sejak sore juga ketua KPU.
Udah tahu kok.
Kalau mau fast respon, dia tahu sore itu.
Sebelum maghrib harusnya sudah selesai ini urusan.
Yang tahu rekaman.
Dia tahu kan rekaman.
Ini kan udah tahu ini ketua KPU ini. Rekamannya.
Terus apa responnya?
Dia tahu rekaman itu Ini sekarang seakan-akan.
Mau kau bilang hoax.
Itu sudah jadi desas-desus.
Itu makanya aku bilang.
Harusnya semua orang berterima kasih ke Andi Arief.
Karena dialah yang berperan besar dalam proses pengungkapan ini.
Sehingga kemudian kami ini heran.
Seakan-akan Andi Arief yang paling bersalah di sini.
Sudah jadi pahlawan untuk membuktikan itu hoax kok.
Tapi kan yang dilaporkan tidak hanya Andi Arief ya, Bang Irfan.
Ada nama-nama lain yang dilaporkan juga ya.
Penyebar suara, rekaman suara.
Rekaman suara itu tadi saya sampaikan ada 3 rekaman suara yang berbeda.
Yang isinya antara lain memang.
Menyudutkan atau merugikan.
Jelas itu diucapkan.
Ada di situ diucapkan.
Itulah yang merugikan.
Itu yang kita cari.
Ya itu makanya kita meminta kepada pihak Polri.
Untuk segera mengusut itu.
Aku ikan.
Begini sedikit tambahin.
Jadi ini ada rekaman.
Yang disampaikan Irfan ini.
Ditulis seakan-akan ini suara Andi Arief. 5.000.
Tadi sudah kita dengarkan.
Kita tidak menyatakan itu suara Andi Arief.
Kita tidak menyatakan.
Ini ada tulisan yang mengatakan itu suara Andi Arief. Oke.
Kita tidak menyatakan itu suara Andi Arief.
Satu lagi yang kemudian mungkin dilaporkan juga adalah.
Tweet dari Ustadz Tengku Zulkarnain.
Selain dari Andi Arief ya.
Bang Irfan, betul tidak?
Bahwa itu juga dilaporkan dipolisikan?
Ya, tadi saya dengar memang ada.
Ada relawan ya yang mengadukan itu.
Dan seperti apa kemudian sebenarnya kedua pihak ini menyikapi kasus hoaks surat suara tercoblos.
Dalam segmen terakhir Prime News.
Kita akan jeda terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, selain Andi Arief.
Relawan Jokowi Mani juga melaporkan.
Ustadz Tengku Zulkarnain.
Kita boleh cek mungkin di plasma cuitannya seperti apa.
Agar bisa diulas juga sambil menutup kemudian dialog kita pada malam hari ini.
saya akan ke pak fikar
Ini 7 kontainer surat suara pemilu yang didatangkan dari China sudah tercoblos untuk pasangan nomor
Tampaknya pemilu sudah dirancang untuk curang.
Kalau ngebet banget, apa tidak sebaiknya buat surat suara permohonan agar capres yang lain mengundurkan diri saja?
Siapa tahu mau.
Bagaimana nih kalau untuk yang model gini?
Karena kita membahas.
Jerat pidana hoax surat suara sudah tercoblos.
Artinya ini juga termasuk yang dilaporkan?
Selain Bang Andi Arief.
Itu lebih tepat pasal 14 sebenarnya.
Dia sebenarnya patut menduga.
Apakah berita yang sudah di apa?
Dia menyebut ada satu stasiun TV.
Apa benar stasiun TV itu menyatakan 7 kontainer surat suara itu?
Beritanya seperti itu.
Nah, kalau dia mengutip itu secara persis.
Saya kira juga dia tidak menyebarkan berita bohong.
Karena berita itu sudah ada di TV gitu.
Tapi kalau tidak persis seperti itu.
Ini artinya kesimpulan dia.
Baik, Pak Fikar, sebenarnya bagaimana sih ketika dalam.
Mana kemudian yang bisa kena pasal undang-undang ITE?
Mana yang tidak.
Karena perdebatan di situ.
Ada yang mengatakan ini masuk ke hoax.
Bagian mana kemudian?
supaya ini masyarakat semua tahu
Agar sama sama belajar tidak mencuit, tidak memposting apa pun.
Secara sembarangan begitu.
Mana yang bisa masuk ke dalam unsur unsur pidana?
ite atau bukan
Ite atau bukan.
Ada dua pasal itu.
Dua ketentuan itu cuma. Ya.
Satu yang merugikan konsumen.
Satu berita bohong yang didasarkan atas sara.
Itu kan sulit membuktikan ininya. Apa?
Agak jarang lah ini terjadi.
Itu yang bisa dihukum dengan undang-undang ITE-nya.
Pasal 28 itu.
Pasal 27 lebih berat lagi.
Itu bukan hoax.
Itu bukan hoax.
Kalau yang hoax?
kalau yang hoax seperti apa
Itu tadi.
Berita yang disebarkan yang merugikan konsumen.
Berita yang disebarkan berdasarkan SARA.
Menimbulkan, dimaksudkan untuk menimbulkan kekacauan.
Itu saja yang ITE itu.
Kalau yang modelnya misalnya seperti Bang Andi Arief yang menurut Bang Jansen itu adalah.
Nah, ini yang jadi persoalan.
Kalau bertanya saja di Indonesia ini sudah dipidana.
Apa tidak boleh lagi bertanya?
Sebagai guru besar pidana.
Artinya itu bukan berita.
Itu sebenarnya konfirmasi.
Tapi menjadi ramai karena kemudian di Twitter begitu.
Betul, karena
Ini dan itu kan.
Sulit definisi.
saya ingin apa mendebalkan apa yang disampaikan oleh pak jensen
Terakhir, terakhir Bang Jansen dan juga Bang Irfan. Bang Irfan terakhir. Bang Jansen terakhir.
Saya ingin apa mendebalkan apa yang disampaikan oleh
karena ini pemilu
Tadi ya.
Pakailah jalur formil katanya.
Kami meminta kepada KPU kalau terjadi persoalan-persoalan sejenis ini yang
Sudah lebih dulu kalian tahu, responsiflah.
Untuk menghilangkan nalar kecurigaan.
untuk menghilangkan alat kecurigaan
Ini pemilu.
Kompetisi begitu ya?
Di sini orang paling takut dicurangi.

Tolong berikanlah nomor berapanya yang bisa dihubungi.
berapanya yang bisa dihubungi

Yang sama cepatnya dengan media sosial ini.
Yang sama cepatnya dengan media sosial.
Langsung detik itu juga dijawab.
Karena media sosial memang itu.
Kalau kemudian ya jaringan misalnya.
Tempat pelaporan klien itu.
Melapor hari ini baru 3 hari lagi.
Ditindaklanjuti atau baru besok.
Nggak akan dipakai orang itu.
Orang pasti akan melulu pakai media sosial.
Tapi kalau mereka misalnya.
Membuat jaringan yang online.
Secepat media sosial, pasti orang pakai itu.
Yang ketiga, kita harus berterima kasih lah.
Kepada Andi Arief ini.
Karena dialah kemudian.
Persoalan hoax hoax ini bisa diungkap.
Kalau bukan karena dia mungkin.
Sampai hari ini kita masih bicara 7 kontainer, 7 kontainer.
Jadi berterima kasihlah kepada Andi Arief.
Menurut saya dia sudah jadi pahlawan pemilu.
Dan yang jelas dalam proses hukum ini.
Tadi Bang Jansen katakan pastikan super kooperatif.
Mencari yang membuat rekaman suara itu.
Yang kedua, ada di sini rekaman suara.
Yang mengatasnamakan Andi Arief.
Dan itu bukan dia.
Rencana kami memang ingin melapor. Rencana kami.
Walaupun kemudian memang di internal partai.
Tidak memutuskan untuk demikian?
Kita ini bukan partai yang sedikit-sedikit suka melapor.
sepuluh tahun kami sudah membuktikan
Mengelola kekuasaan, bukan penguasa yang suka melapor.
Jadi kami ingin menjaga citra itu.
Partai Demokrat bukan partai yang suka melapor.
Kalau kemudian ada.
Diskursus di demokrasi kita yang agak sekeras ini.
Biarlah publik yang menilai. Baik, Bang Irfan terakhir seperti apa?
Dalam kasus hoax ini.
Kalau kita memahami dan melihat hoax ini.
Sebagai sebuah kejahatan.
Ya mari sama-sama kita lawan dan perangi.
Memang saya katakan hoax ini adalah.
Sebuah kejahatan yang sangat luar biasa.
Extraordinary crime.
Ya, sebuah kejahatan yang melebihi.
Levelnya melebihi dari.
Siapa pun bisa menjadi korban dan siapa pun bisa.
Kalau kita ketahui hoax ini adalah sebuah hoax.
Ya, mari kita juga menjaga diri.
Menjaga diri untuk tidak ikut menyebarkan hoax ya.
Yang belum ada kepastian kebenarannya.
Kita pasti punya banyak panutan ya.
Kita punya banyak.
Ataupun apalah namanya.
Nah, itu bisa mempengaruhi seseorang.
Kalau dulu orang mengatakan.
Mulutmu adalah harimau.

Tapi sekarang adalah.
Jejarimu adalah harimaumu.
Nah, dengan membuat apa pun.
Misalnya, apakah di medsos.
Ya itu harus berhati-hatilah.
Jangan sampai menebarkan.
Sifat yang hoax, sifat kegaduhan.
Nah, kita kalau meyakini pemilu ini.
Damai, mari kita semua bertanggung jawab. Oke.
Kita akan tunggu seperti apa nanti.
Proses hukumnya singkat saja.
Singkat aja. Ini persoalan hukum. Ya.
Apa polisi harus benar-benar.
Profesional karena dia berkelindan.
Dengan persoalan politik.
Di sana ketemu dengan kebebasan orang berpendapat.
Kita harus hilangkan, tidak ada upaya.
Untuk menggagalkan atau.
Terakhir dari aku mungkin yang tepat. Kecurangan terhadap masalah pemilu.
Kalau kemudian harus kita apa?
Menggunakan hukum pidana di persoalan ini.
Pidana pemilu atau pidana umum.
Karena ini masih dalam rangkaian pemilu.
Kita tunggu seperti apa nanti.
Itu penting itu. Itu diskursus kita bersama.
Ya, seperti proses hukumnya dan tentu kita berharap.
kepada pihak kepolisian gitu ya
Mari kita jaga-jaga bersama pemilu ini bisa terjadi.
Aman dan damai.
Indonesia Maju. Terima kasih Bang Irfan. Indonesia satu. Bang Jansen, terima kasih banyak.
Fikar terima kasih banyak.
Bisa mencederai pun bisa berujung.
Di balik jeruji. Ketika informasi datang.
Dan dengan elegannya jari jemari.
Ikut menyebarkan ke dunia maya.
Ya pasti mempunyai implikasi. Bijak dengan media sosial.
Maka ia akan menjadi teman.
Ulasan mendalam tentang politik hukum dan keamanan.
Dapat Anda simak terus di CNN Indonesia Prime News.
Saya Rehat Sirait pamit. Terima kasih, selamat malam.